Putri usus goreng kepo banget sih sama Naomi.
Kalau gue ceritain semua, gue bakal kebawa juga dong.
Kenapa bawa-bawa kamu? Emang kamu ada hubungan apa sama Naomi?
Aduh, keceplosan lagi gue.
Kecuali kamu emang beneran bisa denger suara hati aku.
Putri usus goreng. Ayo ikut aku. Aku cariin kamu dari tadi.
Nanti ya, soalnya aku lagi.
Naomi, gue duluan ya.
Kamu jangan ambil keputusan yang makin membahayakan posisi kita, Lex.
Tapi kalau memang sampai identitas Baskoro itu terungkap.
Aku masih punya satu pertahanan lagi untuk kita.
Aku udah siapkan identitas kedua pada waktu itu.
Jadi kamu bisa sedikit tenang sekarang soal Baskoro.
Karena menurut aku, identitas yang kau buat yang kedua ini akan sangat sulit terbongkar sama mereka.
Aku sudah mengantisipasi sejak awal. Sebelum kita mengalih namakan semua aset Jaka dulu.
Itu sebabnya kenapa sampai saat ini kita bisa menikmati semua harta itu menjadi harta kita bersama dengan tenang selama hampir 20 tahun. Rizky, kamu

Tetap aja saya nggak enak, Pak Remon. Ya udah gini aja, mulai besok saya pindah kantor.

tapi ada muncul nama baru lagi
Itu ada hubungannya dengan PT Airlangga Persada. PT.
Erlangga Persada itu kan perusahaannya Alex. Kenapa wajah Pak Raymond seperti kaget begitu ya terima
Ada muncul nama baru lagi. Namanya Antonio. Antonio? Yes. Ibu kenal dengan orang itu, Antonio. Saya nggak kenal, Pak. Tim kuasa hukum saya akan melacak nama Antonio itu.
Saya akan usut tuntas semuanya.
Oke, Ibu tenang aja ya.
Dan satu lagi, Bu.
Jangan bahas ini ke siapa pun.
Pak Remon benar-benar serius mau bantuin aku ngungkap kasus Mas Jaka.
Aku jadi terharu dengan ketulusan Pak Remon.
Padahal aku sama sekali gak minta dia untuk melakukan semua ini.